Saksi mata di tempat kejadian agar lebih menguatkan laporan yang Ibu berikan. Ada, Pak. Ini orangnya.
Nama Mbak siapa? Nama saya Indi, Pak.
Bisa Anda jelaskan bagaimana kejadian sebenarnya?
Dia lepasin gua nggak dia?
Gue gak akan lepasin lu sebelum lu kembaliin, Ran.
Gua nggak mau. Lepasin.
Ceritakan dengan jelas.
Semua yang kamu lihat, Indi.
Saya itu benar-benar melihat Fadil itu menarik-narik kakinya Edo.
Sampai-sampai Edo terjatuh, Pak.
Dan akhirnya kepalanya terbentur.
Edo gegar otak, ya kan?
Saya melihat sendiri, Pak.
Semua udah jelas kan, Pak?
Kalau Fadil itu bersalah.
Dia sengaja mau membunuh anak saya.
Jadi tolong, Pak.
Fadil itu penjahat.
Dia harus ditangkap.
Dia harus diproses secara hukum, Pak.
Akan segera kami proses.

Aku nggak bisa apa-apa sebelum aku melihat Edo baik-baik aja.
Fadil, kamu ngapain sih mikirin Edo?
Edo itu sudah ada yang ngurusin.
Dan apa yang terjadi sama Edo itu bukan kesalahan kamu, Fadil.
Jadi sekarang kamu makan.
Kak Fadil, Ana setuju sama Mama.
Kita percaya kok sama Kak Fadil.
Tuh, Kak Fadil dengarkan.
Semuanya percaya sama Kak Fadil.
Jadi sekarang Kak Fadil makan ya.
Kamila yang suapin sini.
Enggak, Mila. Aku nggak mau.
Fadil, harus makan ya.
Ini Mila suapin.
Ada apa ini?
Sama Papa.
Kenapa Fadil jadi berhubungan sama polisi?
Tunggu, tunggu, Pak. Sabar dulu, Pak.
Ini semua bukan kesalahannya Fadil, tapi ini semua kesalahannya Edo.
Jadi kita semua harus membela Fadil supaya terbebas dari jeratan hukum, Pak.
Itu siapa yang datang ya?
Sepertinya emang udah waktunya aku dijemput.
Enggak, Fadil, Fadil, enggak. Biar Mama yang buka.
Jangan jadi pengecut.
Mbak, hati-hati kalau bicara, Mbak.
Jangan sembarangan menuduh anak saya itu pembunuh.
Harusnya Mbak lihat dulu siapa yang salah.
Fadil berbuat ini karena untuk menghadapi anak Mbak si Edo itu yang psikopat.
Mama tenang, Ma, tenang.
Mbak Marta, bisa kita selesaikan semua ini secara kekeluargaan kan, Mbak?
Tidak akan, Tama.
Kamu, Ambar, kamu itu jangan seenaknya bilang anak saya psikopat.
Dan kalau dia seperti itu, ini semua gara-gara perempuan rendahan dan anak yang haram itu.
Yang sekarang sudah tinggal di rumah ini.
Jangan sembarangan kalau bicara, Mbak.
Kava itu bukan anak haram.
Kava itu punya ayah yaitu Fadil.
Dan Fadil mau bertanggung jawab.
Anak Mbak aja tuh yang stres.
Pakai ganti nama Kava jadi Eka segala lagi.
Memangnya Edo punya bukti?
Punya bukti kalau Kava itu anaknya?
Nggak punya kan?
Nggak ada buktinya kan, Mbak?
Anak kamu yang lebih stres.
Karena dia dengan sengaja sudah melukai anak saya, Edo.
Sudah cukup, cukup.
Mbak Marta, sekarang apa maunya Mbak?
Mbak mau kita yang menanggung biaya rumah sakitnya Edo?
Kami
mbak marta mbak marta
mbak marta mbak marta
mbak marta mbak marta
kami siap mbak
Berapa yang Mbak butuhkan untuk rumah sakitnya itu?
Memangnya kamu pikir dengan uang kamu itu
Bisa membuat Edo tidak merasakan kesakitannya.
Jadi sekarang Mbak maunya apa?
mbak maunya apa mbak
Mbak?
Apa?
Ini?
Saya mau Fadil bertanggung jawab secara hukum.
Karena bagaimanapun juga, tindakan Fadil adalah tindakan pidana.

Jadi Fadil harus mempertanggungjawabkan semuanya.
Selamat malam, Pak, Bu.
selamat malam pak bu
Kami datang kemari untuk menangkap.
Saudara Fadil.
Dengan tuduhan sudah melakukan tindak pidana yang bisa menyebabkan hilangnya nyawa seseorang.
Kamila juga mau menghalangi polisi.
Biar polisi nggak bisa nangkep Kak Fadil.
Kak Fadil itu nggak salah dan Kak Fadil nggak boleh ditangkap.
Tangkap yang namanya Fadil.
Sebentar, Pak. Nggak bisa begitu dong, Pak. Pak, tunggu dulu. Pak.
Ini semuanya benar-benar kecelakaan.
Tante Marta, ini semuanya hanya kecelakaan, Tante.
Karena kamu itu calon istrinya Fadil.
Memang Kamila tidak melihat secara jelas, Tante.
Tapi Mila yakin kalau Kak Fadil itu nggak salah, Tante.
Dan Kak Fadil itu nggak jahat.
Ini hanya kecelakaan.
Bukti Kak Fadil mau kan membawa Edo ke rumah sakit, Tante?
Pak, diamin aja omongan perempuan ini.
Sekarang tangkap yang namanya Fadil.
sebentar pak sebentar
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Mbak Marta nggak bisa semaunya Mbak bertindak.
Fadil itu belum tentu salah, Mbak.
Dan saya yakin anak saya itu nggak mungkin berbuat jahat.
Mbak juga tahu kan?
Selama ini yang selalu membuat masalah dan kekacauan itu adalah anak Mbak, si Edo.
Mencelakakan Fadil kan, Ambar?
Mbak Marta, coba Mbak Marta ingat-ingat.
Edo yang pernah nyaris membahayakan nyawa Kamila dan bayinya, Mbak.
Dan menurut Fadil, Edo tadi mau melakukan hal yang nekat, Mbak.
Jadi dari cerita yang saya dapat, Fadil hanya membela diri, Mbak.
Bukan mau mencelakakan Edo.
Jadi Mbak nggak bisa main tangkap anak kami begini saja, Mbak.
Memangnya Tama, kamu tuh punya saksi nggak? Hah?
Ada saksinya, Mbak.
Fadil nggak salah kan, Mila?
Kamu melihat kejadiannya, Fadil nggak salah kan?
Tapi Kamila hanya melihat kalau Edo sudah tergeletak, Tante.
Tapi Kamila yakin, Tante. Kamila yakin kalau Kak Fadil itu nggak salah. Kamila sangat yakin, Tante.
Kamu tuh kalau nggak punya saksi, jangan sok tahu. Lain sama saya.
Saya bisa bicara seperti itu karena saya punya saksi.